Akibat tidak ada ketersediaan ambulans.
Pasien COVID-19 di Bekasi, Jawa Barat terpaksa dievakuasi ke rumah sakit menggunakan angkutan kota.
Sebelumnya, pasien tersebut juga sempat dievakuasi dengan angkutan daring.
Ironisnya, meski telah dibawa ke rumah sakit,
Pasien yang telah lansia tersebut belum mendapat kamar isolasi.
Akibat okupansi bed rumah sakit yang penuh di Kabupaten Bekasi.
Kan nggak bisa, katanya lagi ambulannya kepake semua buat jenazah. Nggak bisa, pokoknya nggak ada. Jadi ya kemarin naik Grab, hari ini naik angkot.
Tim gugus tugas Kabupaten Bekasi kini kewalahan menangani lonjakan COVID-19.
Sehingga seluruh rumah sakit mengalami overbed okupansi.
Hingga kini, tercatat 2.950 kasus COVID-19 aktif.
Dari jumlah tersebut, 446 dirawat di rumah sakit.
Sementara sisanya menjalani isolasi mandiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.